Salah satu awak kapal Henry yang lepas dari penyekapan Abu Sayyaf, Dede Irfan Ilmi.
Tiba di rumahnya di Desa Ciparanti, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Walau sempat disandra, Dede menyatakan tidak akan berhenti menjadi pelaut.
Dede Irfan Hilmi, salah satu awak kapal Henry yang sempat disandera kelompok bersenjata Abu Sayyaf,
Tiba di kampung halamannya, Desa Ciparanti, Kabupaten Pangandaran pada Sabtu malam.
Meski sempat disandera, pemuda 25 tahun ini tidak akan berhenti menjadi pelaut.
Sebab sudah mencintai profesi tersebut.
Pada saat disandera, Dede Irfan hanya mengingat orang tua dan kampung halamannya.
Ia pun merasa khawatir tidak bisa kembali dan juga takut akan dibunuh oleh kelompok militan di Filipina Selatan itu.
Ke depannya gimana? Mau kerja lagi atau gimana? Masih tetap berlayar?
Ya emang profesi saya sebagai pelaut, ya tentunya setiap pekerjaan pasti ada resikonya masing-masing.
Nyoba nyari kerjaan lain.
Keluarga Dede juga tetap mendukung pilihan Dede Irfan untuk tetap menjadi pelaut.
Meski ada penyanderaan itu.
Apa yang dirasain, Bu? Anda udah balik nih ke rumah, sekarang kumpul lagi.
Senang sekali.
Itu yang diharapkan. Harapannya ke depannya JJ akan tetap kerja atau suruh di rumah aja?
Katanya ya tetap kerja.
Saya sebagai ibu cuma mendoakan gitu ya.
Kan musibah itu tergantung.
hanya sudah terdiri dari tuhan
Datang dari.
Meski begitu, Dede berencana beristirahat berlayar selama satu bulan penuh untuk memulihkan trauma yang dialaminya.
Deden Rahadian, Pangandaran.